Di masa pandemi, limbah masker menjadi persoalan lantaran turut menyumbang volume sampah.
Nah, ternyata sampah masker dapat diolah menjadi kerajinan tangan yang bernilai ekonomis.
Di Bekasi, Jawa Barat, sebuah organisasi pengolah sampah menggelar pelatihan pengolahan limbah sampah.
Yaitu dari masker bagi anak-anak yatim.
Anak-anak di Yayasan Yatim Seribu Pulau di Desa Ciledug, Kecamatan Setu, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Kamis siang mengikuti pelatihan pengolahan sampah dari para relawan.
Selain anak yatim, pelatihan ini juga diikuti komunitas pencinta motor adventure On Tahut.
Salah satu jenis sampah yang diolah di antaranya sampah masker.
Siapa sangka, masker bekas yang kini menyumbang volume sampah dapat dijadikan berbagai pernak-pernik yang bernilai ekonomis.
Seperti gelas, plakat, mangkuk, pot bunga, hingga jam dinding.
Untuk membuat kerajinan unik ini,
Hanya membutuhkan bahan dasar semen dan limbah masker.
Masker bekas terlebih dahulu dipotong-potong.
Kemudian, masker dituangkan ke dalam adukan semen dengan perbandingan 20 berbanding 80%.
Potongan masker yang ada di dalam adonan bermanfaat untuk merekatkan semen.
Sehingga tidak retak saat dijemur.
Nah, setelah kering, hasil cetakan dapat diwarnai sesuai keinginan.
Kita berkomitmen untuk menjaga lingkungan.
Tapi kita juga bertanggung jawab untuk mengolah produk tersebut.
Sampah produk tersebut.
Kita bekerjasama dengan Kertabumi yang sudah menunjukkan tadi.
Bagaimana proses pengolahan sampah masker menjadi barang-barang yang berguna untuk kehidupan kita sehari-hari.
Pendiri organisasi pengolah sampah Kertabumi, Iqbal Alexander menyatakan,
Demi keamanan, limbah masker yang akan diolah harus diketahui berasal dari mana.
Sebelum diolah, limbah masker harus disemprot disinfektan sebanyak dua kali.
Kegunaannya, cuman approach-nya adalah untuk dapat membuat produk yang bernilai ekonomis.
Jadi kami nggak mau cuma sekedar.
Pajangan ataupun kayak cuman iseng-iseng aja.
Tapi harus bagus kan.
Nah, biasanya kalau ngomongin itu, ngomongin tentang demand-nya seperti apa.
Kebanyakan kita buat sebagai
jadi mengganti plakat perusahaan

Anak-anak yatim mengaku senang dan mendapat inspirasi.
Bisnis dengan mengikuti pelatihan pengolahan limbah masker ini.
Sulit nggak bikinnya?
Kreatifnya bikin apa, Dek?
Bikin burung sama bunga.
Diharapkan dengan pelatihan pengolahan limbah masker ini.
Bisa menginspirasi masyarakat dalam mengurangi sampah masker yang saat ini.
Menjadi atribut wajib di masa pandemi.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.